Calon haji kloter 6 masuk ke Asrama Haji Sudiang Makassar Rabu pagi.
Mereka berasal dari dua daerah, yakni Kota Makassar dan Kabupaten Pinrang.
Sebanyak 450 calon haji dari kloter 6 tiba di Asrama Haji Sudiang Makassar, Sulawesi Selatan pagi tadi.
Mereka terdiri dari 49 calon haji dari Kota Makassar dan 393 calon haji dari Kabupaten Pinrang.
Untuk Kabupaten Pinrang, dari total 300 lebih calon haji, 15 di antaranya merupakan lansia.
Bahkan satu orang merupakan jemaah paling tua berusia 96 tahun.
Selama di Asrama Haji Sudiang, para jemaah dari kloter 6.
Akan mendapatkan pemantapan atau pembekalan haji sebelum diterbangkan ke Madinah.
Sebelumnya, Saudara, pada Selasa kemarin,
Sebanyak 442 calon haji dari Kota Makassar dan Sinjai, Sulawesi Selatan.
Yang tergabung dalam kloter 4 telah diberangkatkan menuju ke Madinah, Arab Saudi.
Jemaah haji ini terdiri dari 202 calon haji asal Kota Makassar.
jemaah haji ini terdiri dari dua ratus dua calon haji asal kabupaten sinjai
Ya, alhamdulillah untuk hari ini kami melepas kloter 4 ya, dari Kabupaten Sinjai dan Makassar.
Dan sebentar akan diberangkatkan menuju ke Saudi. Dan proses dari penerimaan.
Sampai masuk aula pemberangkatan yang sementara berlangsung itu berjalan lancar semua.
Untuk mengetahui informasi keberangkatan haji embarkasi Makassar, Sulawesi Selatan,
Kita langsung sapa jurnalis Kompas TV, Wafik Asisa.
Wafik, jadi 450 calon haji kloter 6 ini sudah masuk ke Asrama Haji Sudiang Makassar.
Iya, berdasarkan jadwal dari pantauan kami di Asrama Haji Sudiang Embarkasi Makassar,
Calon jemaah haji yang tiba pada pukul 8.
Pagi tadi ini dijadwalkan akan berangkat besok di 17 Mei Kamis dini hari pukul 3.50 waktu Indonesia Tengah.
Di mana jamaah haji, calon jemaah haji yang datang di Asrama Haji Sudiang Embarkasi Makassar.
Saat ini yang tergabung dalam kloter 6 sudah masuk ke dalam Wisma.
Mereka masing-masing untuk beristirahat setelah sebelumnya melakukan rangkaian pemeriksaan.
Rangkaian edukasi di dalam Aula Arafah dalam.
Di dalam asrama haji Embarkasi Makassar ini.
Dan baru saja Paskalis dan juga saudara kami saksikan ini baru saja sekitar 10 menit yang lalu.
Ada rombongan jemaah calon haji dari Mamuju, Sulawesi Barat.
Sekitar 7 bus dari Sulawesi Barat yang baru saja tiba di Asrama Haji Embarkasi Makassar ini.
Mereka tiba nantinya akan berangkat juga pada sekitar pukul 4.15.
Waktu Indonesia Tengah melalui Bandara Sultan Hasanuddin yang tergabung dalam kloter 7.
Jadi untuk saat ini yang sudah ada di Asrama Haji Embarkasi Makassar.
Ini sudah ada dua kloter, yakni kloter 6 dan juga kloter 7.
Nah, kloter 6 sendiri ini berasal dari Makassar dan juga Kabupaten Pinrang.
Sementara untuk kloter 7 ini rombongan dari Sulawesi Barat Mamuju.
Oke, ini selain
Persiapan calon jemaah haji untuk berangkat.
Kalau para petugas hajinya persiapannya bagaimana untuk mendampingi terutama jemaah lansia?
Iya, selama 4 hari terakhir memberikan pelayanan.
Petugas haji memberikan pelayanan kepada jemaah calon haji di Asrama Haji Sudiang Embarkasi Makassar.
Selama 4 hari terakhir ini berbagai persiapan yang sudah dilakukan.
Di mana ketika jamaah calon haji ini tiba di asrama haji.
Embarkasi Makassar, mereka disambut di Aula Arafah.
Yang menarik di mana para petugas haji ini memperpendek begitu durasi penyambutan jemaah calon haji.
Di mana seluruh pelayanan baik itu edukasi, kemudian penyuluhan kesehatan.
Dilakukan dalam satu tempat dengan sistem one stop service kepada jemaah calon haji.
Di mana pemeriksaan kesehatan yang dilakukan oleh Balai Besar Kekarantinaan Kesehatan.
Makassar ini mereka fokus terlebih dahulu untuk melayani jemaah calon haji yang berusia lanjut.
Agar mereka tidak terlalu lama menunggu, tidak terlalu lama begitu diberikan pelayanan.
Yang pasti para jemaah calon haji ini juga masing-masing dari mereka membawa kartu kesehatan.
Di mana kartu kesehatan ini berisi kartu berisi identitas, kemudian berisi riwayat kesehatan.
Calon haji ini agar perjalanan mereka bisa berjalan dengan lancar menuju Arab Saudi.
Setelah sebelumnya seluruh jemaah calon haji musim 2024 ini memang sudah melakukan pemeriksaan kesehatan.
Secara berlapis di daerah mereka masing-masing, di fasilitas kesehatan tingkat 1.
Kemudian kembali lagi dilakukan pemeriksaan mereka di dalam Asrama Haji Sudiang Embarkasi Makassar ini.
Dan petugas haji memang begitu fokus kepada pelayanan kesehatan.
Kepada lansia agar mereka bisa tetap prima dalam melakukan perjalanan mereka.
Untuk saat ini jamaah haji yang nantinya akan berangkat besok dini hari waktu Indonesia Tengah.
Mereka sudah masuk ke asrama mereka masing-masing dan juga para petugas haji tidak hentinya memberikan imbauan kepada jemaah calon haji ini.
Agar mereka tidak melakukan aktivitas tambahan, agar bisa tetap prima saat melakukan perjalanan mereka ke Arab Saudi.
Terima kasih laporan Anda langsung dari Makassar, Sulawesi.